Sebuah video kecelakaan mobil ambulan menjadi viral di jagat maya.
Diketahui ambulan yang mengangkut pasien COVID-19 tersebut menabrak minibus di perempatan Jalan Dr. Sutomo Diponegoro, Surabaya, Jumat malam lalu.
Tabrakan tak terhindarkan saat minibus yang tengah melaju tiba-tiba berhadapan dengan mobil ambulan yang menerobos lampu merah dari arah lain.
Selain minibus, dua pemotor di belakang mobil ambulan ikut terlibat kecelakaan.
Tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan ini.
Berdasar Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009.
Mobil ambulans pasien atau jenazah COVID-19 termasuk dalam pengguna jalan yang mendapat.
Prioritas untuk didahulukan. Tim Liputan CNN Indonesia.